Telah kami temukan di bawah.
Pengejaran terhadap pengamen terjadi saat penertiban gelandang dan pengemis.
Di Simpang 4 Jalan Ahmad Yani, Jember, Jawa Timur pada Selasa pagi.
Guna menghindar dari kejaran petugas, sejumlah manusia silver yang biasa mengamen di lampu merah
Kabur ke gang sempit kawasan pemukiman warga dan menuju ke bantaran Sungai Bedadung.
Bahkan salah seorang manusia silver nekat melompat ke sungai demi meloloskan diri dari kejaran petugas.
Meski tidak bisa mengamankan manusia silver.
Petugas berusaha menggeledah lokasi yang dijadikan tempat mangkal.
Total dua orang pengamen kemudian dibawa petugas ke Dinas Sosial untuk didata dan diberikan pembinaan.
Seorang wanita protes saat sepeda motornya yang kedapatan parkir di atas trotoar jalan.
Di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat, dirazia petugas Sudin Perhubungan pada Selasa siang.
Wanita tersebut berdalih nekat parkir di atas trotoar jalan.
Lantaran tak diperbolehkan parkir di lahan parkir perusahaan.
Tempatnya melamar pekerjaan.
Meski sempat meluapkan protesnya.
Wanita itu hanya bisa pasrah saat petugas memberikan sanksi cabut pentil serta tilang manual.
Tim Liputan CNN Indonesia.